Komnas Perempuan menyatakan kasus kekerasan seksual di masa pandemi COVID-19 meningkat drastis.
Hingga awal Oktober 2021, sebanyak 4.200 kasus kekerasan seksual yang dilaporkan ke Komnas Perempuan.
Ketua Komnas Perempuan Andi Yentriani mengatakan peningkatan kasus kekerasan seksual paling banyak terjadi di ranah personal.
Selain itu, pelecehan seksual melalui daring juga meningkat hingga 3 kali lipat.
Menurut Andi, hal itu sesuai dengan peningkatan interaksi masyarakat secara daring di masa pandemi.
Di tahun 2019, Komnas Perempuan menerima 1.429 laporan kekerasan seksual.
Dalam rentang waktu 2020 sampai 2021, jumlahnya meningkat hingga 4.781 kasus.
Yang kedua, fiturnya adalah juga peningkatan.
Dan ini terjadi baik itu di ranah personal maupun di ranah publik.
Dan terutama kami lihat di lembaga pendidikan dan di tempat kerja yang diadukan ke Komnas Perempuan.
Yang ketiga, karakter utamanya adalah kekerasan di ranah online.